Kaisar Jepang Hironomiya Naruhito tiba di Keraton Yogyakarta pada Rabu malam.
Berbeda dengan kunjungan tamu negara lainnya.
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 mengenakan baju Raja Keraton Yogyakarta.
Karena dikunjungi sesama tokoh kerajaan.
Sri Sultan mengenakan busana takwa, kuluk kanigoro, dan kain jarik gurda.
Ketika menerima Kaisar Naruhito di Rego Dano Pratopo.
YKR Hemas mendampingi Sri Sultan, namun Kaisar hadir tanpa dihadiri Permaisuri Masako.
Putri Sulung Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 GKR Mangkubumi menyebut.
Perjalanan ini sebagai napak tilas perjalanan yang dilakukan pada 1991 oleh Kaisar Akihito.
Yang merupakan ayah Kaisar Naruhito.
Suasana cukup hangat, kami melihat beliau berdua banyak ngobrol gitu.
Cuma kami nggak tahu apa yang diobrolin gitu.
Mungkin dulu saling bercerita kali ya.
Sebelumnya pada Rabu sore dalam rangkaian lawatannya ke Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kaisar Naruhito mengunjungi Balai Teknik Sabo di Maguwoharjo, Sleman.
Kunjungan Kaisar Naruhito ke Balai Teknik Sabo untuk membicarakan kelanjutan kerjasama pengendalian.
Lahar Gunung Api bersama Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Balai Sabo Dam merupakan rintisan proyek kerjasama antara pemerintah Republik Indonesia dan Jepang.
Dalam kerangka Colombo Plan yang dibangun pada 1958 pada masa pemerintahan Kaisar Hirohito.
Yang telah berakhir pada 2021 lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.